Aturan perjalanan penumpang pesawat rute domestik kini semakin mudah.
Pemerintah melalui Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Muhadjir Effendy.
Mengumumkan penumpang pesawat terbang perjalanan Jawa Bali tak perlu tes PCR, cukup antigen saja.
Sejumlah penumpang setuju dengan pelonggaran persyaratan penerbangan Jawa Bali ini.
Namun mereka mengaku bingung dengan kebijakan pemerintah yang kerap berubah.
Setuju ya sebenarnya untuk sebenarnya kita sudah vaksin kedua semuanya.
Yang penting kan kita tetap jaga prokes.
Terus kelonggaran ini kan juga sebenarnya untuk peningkatan perekonomian kita, Mbak ya.
Permasalahan PCR diganti antigen kalau bisa dipastikan aja apa gitu.
Jangan berubah-berubah dalam waktu, bisa dalam sehari berubah, 2 hari berubah.
Kan sayang kita kemarin habis barusan PCR.
Ternyata kemarin langsung ganti lagi antigen.
Kita kan udah bayar yang PCR, ternyata ganti lagi.
Manajer Humas Bandara Soekarno-Hatta Holik Muwardi mengatakan,
Meski ada perubahan kebijakan dari PCR ke antigen.
Pengelola bandara masih menunggu surat edaran dari Satgas COVID-19 Bab Menteri Perhubungan.
Perubahan aturan diharapkan dapat meningkatkan jumlah penumpang pesawat.
Sehingga dapat memulihkan perekonomian di sektor transportasi udara.
Mendengar pernyataan dari Pak Muhadjir.
Bahwa untuk persyaratan untuk naik pesawat udara adalah bisa dengan antigen.
Kami selaku pengelola bandara tentunya tetap menunggu regulasi yang dikeluarkan oleh pemerintah.
Kebijakan dokumen kesehatan antigen bagi penumpang pesawat belum diterapkan hari ini.
Karena masih menunggu surat edaran gugus tugas COVID-19 dan surat edaran Menteri Perhubungan.
Tim Liputan CNN Indonesia.